Berada di depan salah satu sekolah di Jalan Mampang Prapatan 4.
Dari gerbang sekolah ini saya langsung bisa melihat iklan rokok yang terpajang di warung tepat di depan sekolah.
Iklan rokok ini bahkan tidak mencantumkan bahaya peringatan merokok.
Malahan justru mencantumkan harga dari rokok tersebut.
Ini adalah satu contoh dari sekian banyak spanduk rokok yang terpajang di toko-toko kelontong di Indonesia.
Survei yang dilakukan Yayasan Lentera Anak Indonesia tahun 2020 di empat kota besar.
Salah satunya Jakarta, menemukan di kota Jakarta masih terdapat sebanyak 231 poster rokok.
Dari 449 tempat penjualan rokok yang diteliti.
Padahal DKI Jakarta sudah memiliki peraturan gubernur nomor 1 tahun 2015.
Yang melarang seluruh iklan rokok dipajang pada media luar ruang di seluruh wilayah DKI.
Terdapat pelanggaran di lebih dari setengah lokasi studi.
Sayangnya setelah dihubungi berkali-kali, pihak pemerintah DKI tidak ada yang bersedia memberikan tanggapan terkait hal ini.
Berbeda dari Jakarta yang sebagian besar hanya memajang spanduk di warung-warung.
Di Bekasi, kerap kali setiap radius 500 meter terdapat papan reklame rokok ukuran besar dengan berbagai merek di jalan utama.
Data Kementerian Kesehatan RI.
Menunjukkan 1 dari 10 anak adalah perokok.
Prevalensi merokok pada remaja usia 10 hingga 18 tahun meningkat dari 7,2% di tahun 2013 menjadi 9,1% pada 2018.
Jumlah perokok remaja meningkat lebih dari 20% dalam 5 tahun tersebut.
Peningkatan ini antara lain diduga disebabkan oleh iklan rokok yang masih dapat ditemukan di berbagai tempat termasuk di sekitar sekolah.
Hasil temuan riset.
Universitas Dian Nuswantoro di Kota Semarang pada 2019 menunjukkan adanya hubungan signifikan.
Antara perilaku merokok remaja dengan kepadatan iklan rokok, terutama iklan rokok luar ruangan.
Bahwa remaja SMP SMA di sekolah yang kepadatan iklan rokok luar ruangnya sedang dan tinggi, ya, medium dan high.
Itu sampai lebih dari 2 kali lipat mereka itu bilang bahwa mereka merokok gitu.
Jadi ini salah satu evidence pertama di Indonesia.
Yang menggabungkan antara mapping beneran dengan nanya mahasiswa ke siswanya gitu.
Dian Kusuma menambahkan mereka juga melakukan survei terhadap 500 orang dewasa di kawasan yang sama.
Dan hasilnya orang dewasa merasa tidak terpengaruh dengan iklan tersebut karena sudah menjadi pecandu.
Hal ini menunjukkan anak-anak dan remaja memang menjadi target utama iklan rokok tersebut.
Nahla Jovial, Program Manajer Yayasan Lentera Anak Indonesia.
Memiliki dugaan yang sama.
Itu kenapa tadi kita melihatnya itu bukan bagaimana dia marketingnya aja gitu.
Tapi dia naruh sejajar dengan anak, dia naruh dekat permen, terus dia menutupi apa?
Disusun menutupi kesehatan bergambar itu salah satu target untuk menormalisasi produk tembakaunya.
Jadi rokok itu dianggap normal seperti barang produk-produk lainnya.
Dan anak lama-lama kelamaan.
Di ibu kota Jakarta, situasi yang sama mudah ditemui.
Hansen, seorang siswa kelas 12 sebuah SMA negeri di Jakarta Timur.
Mengatakan warung-warung yang memajang iklan rokok mudah ditemui di sekitar sekolahnya.
Rokok dipajang di etalase luar warung sehingga mudah terlihat.
Meski mengaku belum pernah merokok, Hansen mengatakan paparan promosi rokok tersebut membuatnya penasaran untuk mencoba.
Aku sesimpel nggak ada duit sih, Kak.
Kalau ada juga kayak buang-buang duit gitu.
Buat sekarang. Aku juga nggak bisa cari pendapatan kan.
Kebanyakan warung di dekat sekolahku gitu sih.
Kayaknya nggak dekat sekolahku juga.
Hampir di semua warung kayaknya gitu.
Jadi aku sering lihat juga.
Kalau cuma ngelihat di belakang sih lumayan sih tertarik.
Karena banyak gitu kan kayak variasinya, warna-warnanya banyak.
Penasaran juga sih kayak bedanya apa sih.
Banyak timbul perasaan penasaran.
yaya sonlentera mendukung
Yayasan Lentera mendorong.
yaya sonlentera mendukung
PP 109 tahun 2012 tentang pengendalian tembakau.
Revisi harus dilakukan lebih rinci dengan fokus pencegahan tumbuhnya perokok remaja.
Salah satunya dengan melarang iklan rokok sama sekali.
Selain iklan rokok, harga rokok yang murah, sponsor rokok di berbagai aktivitas olahraga.
Serta mudahnya anak membeli rokok menjadi hal krusial yang perlu diatur dalam revisi PP 109 tahun 2000.
Gita Miningrum, Nugra Endrianto, Jakarta.